Banjir kembali terjadi di 5 desa di Probolinggo, Jawa Timur pada Senin malam.
Banjir disebabkan oleh hujan dengan intensitas yang tinggi di wilayah Gunung Bromo sejak Senin siang.
Hingga sungai tidak bisa menampung dan meluber ke permukiman warga.
Warga, terutama di Desa Dringu dan Kedung Dalem panik saat Sungai Kedunggaleng meluap.
Serta membanjiri permukiman warga setinggi 1 meter.
Tim gabungan dari BPBD Kabupaten Probolinggo, Kodim 0820 Probolinggo, TNI Angkatan Laut,
Polres Probolinggo dan relawan bahu-membahu mengevakuasi belasan warga.
Terutama kaum lansia dan anak-anak serta warga yang sakit.